Coba Mama tebak.
Papa nggak sengaja menabraknya di jalan.
Papa jangan aneh-aneh deh.
Masa ketemu anak di tengah jalan.
Terus mama bilang ini cucu kita.
Damar, Tante boleh ke rumah kamu sekarang ya?
Tante mau jelasin semuanya.
Ini semua salah Tante, Damar, salah Tante.
Kalau semua ini harus dirahasiakan.
Tante nggak perlu nutup-nutupin lagi.
Saya udah putus dengan Milo.
Dan Bimo juga nggak akan kerja lagi di perusahaan saya.
Saya harap Tante mengerti posisi saya.
Damar, jangan dimatiin dulu.
Tante harus ke rumah kamu sekarang.
Tante akan jelasin.
Mama mau ngapain telepon Damar?
Mama mau ngapain ke rumah Damar?
Itu karena kamu gak bisa nyelesain masalah kamu sendiri.
Kalau sampai Tante Ratu datang ke rumah.
Bisa berantakan semuanya.
Stop ikut campur urusan Mimo.
Kepala Bimo tuh udah mau pecah, Ma.

Please untuk sekali ini aja.
Mama ini cuma ingin kebahagiaan kamu sama Musya.
Kalau papa kamu masih ada.
Kamu pasti bahagia.
Percaya sama Mimo.
Mama sekarang juga lagi berusaha.
Memperjuangkan kebahagiaan Mimo.
Mama masih percaya sama Bimo.
Mimo juga mau kok balik sama Damar.
Sekarang mendingan tante percaya dulu sama Mimo.
Kita berdua juga lagi usaha kok.
Supaya Damar percaya.
Supaya Damar yakin.
Tapi itu kan butuh waktu, Tante.
Tante sabar ya.
Kamu mau bantuin kita.
Supaya Damar baikan sama Mimo.
Kamu yakin tidak akan menikahi Mimo?
Intinya kan aku pengen yang terbaik buat.
Jadi kalau emang.
Itu Damar ya nggak masalah.
Nggak cukup hanya dengan cinta.
Mama cuma ingin kebahagiaan kamu sama Musya.
Karena jarang mau dapet cowok keren.
Dan mencintai kamu sebegitu besarnya.
Mimo bakal berjuang untuk.
Untuk ngedapetin cinta Damar lagi.
Tapi bukan karena hartanya Damar, Ma.
Kenapa aku makin gak rela ya kalau.
Misalnya damar semua menjadi satu.
Mosya di mana, Ma?
Main kali ya di rumah sebelah.
Tapi tante beneran ya?
Nggak usah datang ke rumahnya Damar.
Karena mamanya Damar tuh.
Jadi daripada ntar nambah masalah.
Ke Mimonya kan kesian.
Loh, masalah apa lagi?
Bukannya Mimo udah dipecat?
Ya kan, Mom?
Mama udah tahu ya.
Aku nanti mau cari kerja lagi kok.
Mama tenang aja.
Dan asal kamu tahu.
Mama udah bayar utang mama setengahnya tuh.
Sama bandar judi itu.
Kamu suka bahkan sayang sekali dengan Damar.
Anak itu sebaiknya tinggal dan dibesarkan bersama kedua orang tua kandungnya.
Kamu kan sudah diberi kesempatan untuk bertemu dengan Posya.
Jadi kamu bisa menyelesaikan masalah-masalah kamu yang lalu.
Ingat, Mu, ini semua adalah tanda-tanda dari Allah buat kamu.
Bimo sama Posya gak jodoh, Tante.
Tante sama mama kamu bahkan gak pernah curiga sedikit sama Posya.
Padahal kita nggak tahu siapa orang tuanya, dia tinggal di mana.
Bahkan tante nggak.
Pernah lihat KTP-nya sama sekali.
Posya udah jadi kayak bagian keluarga ya, Tante.
Tapi Mo, kamu gak perlu khawatir.
Kalau nanti kamu menikah dengan Posya.
Kamu gak usah pikirin biaya nikahnya ya.
Soalnya tante udah dapat kerjaan lagi.
Selamat ya, Tante ya. Ini mau
Tahu banget sebenarnya tante gak betah kan di rumah.
Selamat ya, Tante.
Kenapa sih Mimo selalu aja manja-manjaan sama mamaku?
Padahal aku baru mau cerita ke mama kalau aku interview di MCC TV.
Aku akan tunjukin ke mama kalau aku gak akan kalah sama Mimo.
Coba Mama tebak.
Papa nggak sengaja menabraknya di jalan.
Dan ternyata dia anaknya Posya.
Aduh, Papa jangan aneh-aneh deh.
Masa ketemu anak di tengah jalan terus papa bilang ini cucu kita?
Udah deh, Pa. Anak ini bawa pergi aja deh.
Mama gak percaya kalau ini anaknya Posya, enggak.
Enggak, Ma. Papa nggak mau kehilangan kesempatan lagi.
Perlu bukti apa lagi sih?
Halo, Nek. Aku Mosya.
Nenek, nenek lagi. Enak banget kalau ngomong.
Udah, Pa. Kalau sampai anak kecil ini tinggal di rumah ini.
mama yang pergi dari sini
nenek ini serem juga ya
Mah. Nenek ini.

Yang di rumah tapi.
Mosya nggak usah takut.
Nenek itu cuma belum biasa aja ketemu sama Mosya.
Rumah mama kecil banget.
Mau tinggal di sini?
Sama Tante Maya sama nenek aja.
Nanti Papa dan Mama Mosha juga ke sini kok.
Semuanya nanti pindah ke sini.
mosya mau kan tinggal disini
Papa minta kamu ke rumah Papa sekarang juga.
Kamu nggak merasa kehilangan sesuatu?
Kamu nggak tahu.
Kamu nggak nyariin lagi.
Ya udah, pokoknya sekarang cepet ke sini.
Udahlah, ceritanya panjang.
Pak, ini Mosya baik-baik aja kan, Pak?
Kamu telepon siapa?
Mo, aku pergi dulu ya.
Aku ada interview kerjaan, kamu doain aku ya.
Jangan-jangan Mochi disakiti sama Sisil.
Atau Posya mau ketemu sama
Damar lagi jangan-jangan.
Posya tuh sebenarnya mau ke mana sih?
Pak, agak cepetan ya, Pak.
Ini kan rumah Damar.
Rumah Pak Abi.
Ngapain Posya ke sini?
Sayang, kamu kok ada di sini?
Ketemu kakek tadi.
Masa jatuh, Pa.
Astaga, kamu kenapa bisa jatuh sih?
Ada-ada aja.
Kakeknya mana sekarang?
Kamu kok bisa ada di sini?